Pemerintah Kota Bandung akhirnya menetapkan denda berupa uang sebesar Rp500.000 bagi masyarakat yang mendapatkan atau kedapatan memberikan uang kepada pengemis di jalanan.
Ya, ternyata ini tidak hanya kebijakan di Pemprov Bandung, tapi juga di Jakarta di tahun 2014 yang juga menerapkan peraturan serupa.
Perda K3 Kota Bandung yang mengatur tentang ketertiban, kebersihan, dan keindahan pada Agustus tahun ini telah dirubah menjadi Perda Nomor 9 Tahun 2019.
Perda baru ini mengatur perihal ketertiban umum, ketentraman, dan perlindungan masyarakat.
Ada beberapa poin yang akan dirubah.
Salah satunya penerapan sanksi bagi masyarakat yang kedapatan memberikan santunan atau uang kepada pengemis, pengamen, dan anak jalanan di Jalan Umum Kota Bandung.
Itu ada Perda nomor 9 tahun 2019 itu pasal 16, Pak.
Jadi di situ ditambahkan setiap orang yang memberikan.
Uang atau donasi di tengah jalan, ya, saya ulangi di tengah jalan, itu akan dikenai denda 500.000.
Menurut Dinas Sosial Kota Bandung, permasalahan PMKS atau penyandang masalah kesejahteraan sosial merupakan masalah klasik di Kota Bandung.
Saya dengan Satpol PP itu rata-rata menjangkau 20 sampai 25, bahkan lebih ya.
Nah kan nggak selesai-selesai setelah saya assessment, setelah kita lihat.
Terminasi, ya kebanyakan kan warga luar kota, Pak.
Warga Kota Bandungnya jarang.
Namun peraturan baru ini juga menuai ragam pendapat masyarakat Kota Bandung.
Ya nggak apa-apa, tanggap aja kalau memang itu peraturan.
Karena bagaimanapun saya harus menuruti peraturan pemerintah gitu.
Kalau misalkan untuk denda 500.000 itu ya kalau misalkan memang tujuannya untuk menertibkan sih ya nggak masalah sih.
Ya berarti lain kali kalau misalnya mau ngasih atau mau nyumbang ya lebih.
Donasinya lebih ke yang terarah aja paling gitu.
Kayak badan zakat kayak gitu.
Terus kalau menurut Perda kurang setuju sih kalau gitu.
Cuma lebih diteliti dulu aja gitu.
Jadi nggak bisa langsung yang ngasih ke pengemis langsung didenda kayak gitu.
Kalau nggak saya belum sih, belum.
Kota Bandung bukanlah kota pertama yang menerapkan denda berupa uang bagi masyarakat.
Yang kedapatan memberikan santunan pada PMKS di jalanan.
Kota Jakarta menetapkan peraturan serupa pada tahun 2014 lalu.
Artabima Aditya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.